Udah ketemu belum semalam?
Ah, itu teh sampai sekarang juga si Neng tuh.
Saya teh pusing pisan, ini teh lagi nyari.
Ke mana ya si Neng Orok?
Sampai belum ketemu.
Nah, itu dia teh. Saya tuh.
Sudah nyari ke sana ke sini.
Ka ditu ka dieu.
Belum juga ketemu si Neng Orok.
Bagi permen karet dong.
Kamu kok makan sendirian?
Aku gak dikasih.
Sejak kapan suka makan permen?
Oh, nggak boleh aku minta.
Ini mau ngomong berita yang menegangkan.
Jadi harus makan permen karet dulu.
Tadi pagi aku udah telepon.
Mama kamu tuh udah siap buat ketemu sama papi.

Ternyata papi aku mau ketemu sama mami kamu.
Terus papi aku juga bilang.
Kabarin ke aku mau ketemunya di mana, jam berapa.
Hebat kan aku?
Ya udah bagus lah kalau gitu.
Aku harus telepon mama aku dulu deh.
Soalnya aku harus bilang sama dia.
Kalau papa kamu tuh mau ketemu sama mamaku.
Biar mama aku itu luangin waktu buat ketemu sama papa kamu.
Ya, bentar ya.
Mama mau ketemu sama papinya Reva.
Mau ngasih tahu.
Kalau papa mamanya Boy.
Itu sudah cocok banget sama Reva.
Nanti Boy kabarin ke mama ya.
Jam berapa ketemuannya?
Terus di mana ketemuannya.
Kalau gitu Mama tunggu kabar gembira dari kamu ya, Nak.
Loh, macan itu kan mama cantik.
Ya udah kalau gitu.
Mama tunggu kabarnya ya.
Dah, anak mama.
Ya udah, semoga aja.
Berhasil ya ketemunya ya.
Nah, kemarin tuh ya mama aku tuh sempet nanya sama aku.
Kenapa aku dipanggil Bolot.
Bolot dari mananya sih?
Kamu gak berasa?
Oh, kenapa kamu panggil aku Budi?
Kalau kamu emang budek.
Iya nih, kita ada tes matematika yang gak ngerti.
Tolong jelasin ke kita dong.
Boleh, boleh, boleh. Nanti kita belajar bareng aja kali ya.
Ya nggak, Rev?
Atau enggak kita belajar sekarang aja di perpus, gimana?
Belum sih, Mel.
Tapi katanya Om Dudung sih.
Dan dia kabur ke Bandung.
Dia kecewa karena.
Sampai sekarang Abah tuh emang ngotot mau nikah.
Ih, Abah sih nyebelin.
Gak pengertian banget sih jadi orang tua.
Lo malah nyalahin Abah sih?
Bukan, bukan masalah khawatir apa enggaknya.
Maksud gue, Abah tuh egois.
Kenapa dia tetap mau nikah?
Padahal kan ya udah tahu nih ya.
Pacarnya Abah itu kan.
Pacar Abah kenapa emangnya?
Maksudnya pacarnya Abah itu kan.
Belum tentu tahu baik apa enggak.
Bapak wajib lapor setelah 2 kali 24 jam.
Untuk saat ini kami belum bisa bantu Bapak.
Tapi jika ada informasi, kami akan segera hubungi Bapak.
Aduh, atuh Bapak polisi yang terhormat.
Itu bisa diperkuik tidak sih?
Lebih dari 2 kali 24 jam gitu kurangin atuh.
Kami akan bantu semaksimal mungkin, Pak.
Atau mungkin Bapak cek dulu ke rumah saudara.
Ataupun teman-temannya, Pak.
Nanti Bapak hubungi kami setelah 24 jam.
Ya hatur nuhun lah ya, Pak ya.
Terima kasih ya.
Iya, saya dengan Miranda, Tante Miranda.
Jadi gini, Boy.
Tante itu dulu pernah telepon Reva.
Nah, untuk meminta Reva.
Untuk ikut ajang kontes pemilihan cocok.
Tapi sampai sekarang belum ada kabar tuh dari Reva.
Dan kayaknya Reva itu kurang antusias ya.
Iya, makanya tante telepon Boy.
Siapa tahu Boy bisa bantu tante.
Untuk bujukin Reva supaya bisa ikut.
Tapi kenapa harus saya sama Reva yang ikut ajang itu?
Iya, jadi tante ini kan diberi tanggung jawab event ini.
Untuk semua wilayah Jakarta Timur.
Nah, pas Tante lihat list daftar peserta.
Pasangan-pasangan itu gak ada yang oke sama sekali.
Tapi pas tante gak sengaja lewat tempat bimbel kamu.
Tante lihat foto kamu sama Reva itu sreg, Tante.
Udah gitu kalian itu kayaknya pasangan yang cocok sekali.
Kalian itu pasti bisa menang.
Segala pujian itu hanya buat Allah.
Jadi, Boy mau kan ikut kontes ini?
Tante, kalau mau ikut ajang kayak gitu sih kayaknya.
Saya agak ragu deh, Tante, soalnya belum pernah.
Nanti bisa dilatih kok.
Nanti saya pikir-pikir dulu ya, Tante.
Ya, kok pakai pikir-pikir lagi sih?
Tapi ya udah deh, nggak apa-apa.
Tante tunggu ya jawabannya.
Insya Allah, Tante.
Ya udah deh Boy, makasih ya.
Yang nelpon lu siapa?
Oh iya, tadi ada yang nelfon gue.
Dan orang itu ngajak gue sama Reva ikut kontes cowok cewek oke se DKI Jakarta.
Nah, ikut aja Boy. Sekalian lo buktiin ke orang-orang.
Kalau kalian itu pasangan yang tidak bisa dipisahkan.
Ya, tapi gue harus nanya sama Reva dulu lah.
Kira-kira gue sama Bebe Pianian boleh ikutan kontes juga gak ya?
Boleh banget, Yan.
Kalau lo sama Meli ikutan, pasti juara.
Juara apa tuh, Kal?
Cabut yuk parkiran.
Kok parkiran di situ?
Ini emang lupa jalan?
Kamu siang ya?
Waalaikumsalam, Akang Abah.
Gimana Neng Oroknya udah ketemu belum semalam?
Ah, itu teh.
Sampai sekarang juga si Neng tuh belum ketemu.
Saya teh pusing pisan.
Ini teh lagi nyari.
Ke mana ya si Neng Orok sampai belum ketemu?
Nah, itu dia teh.
Saya tuh sudah nyari ke sana, ke sini, ke ditu, ke dieu.
Belum juga ketemu si Neng Orok.
Ini lagi di mana?
Ini kan udah siang.
Mam teteh.
Aduh, Teh Anis teh.
Saya teh kepikiran si Neng terus.
Ya Allah, Akang Abah.
Nggak boleh kayak gitu.
Jangan lupa makan.
Saya kan ada janji makan siang nih sama anak saya di kafe.
Gimana kalau kita makan siang bareng?
Sekalian Akang Abah ketemu sama anak saya, ya.
Waduh, saya memang tidak mau bohong.
Memang sebetulnya saya mau bertemu sama Teh Anis.
Saya kepikiran si Neng Orok terus.
Iya, tapi makan dulu.
Baru nanti nyari Neng Orok lagi ya.
Pokoknya nggak boleh nolak.
Saya tunggu loh di kafe yang biasa ya.
Ya udah.